Dan informasi yang satu ini patut kita banggakan dan juga patut kita dukung.
Di mana Jeffrey Setiawan, pianis cilik asal Kabupaten Kendal, Jawa Tengah,
Mendapat undangan pemecahan rekor dunia di Jerman pada bulan Juni mendatang.
Jeffrey tentunya juga ditantang untuk memainkan piano dengan mata tertutup membawakan 120 judul lagu.
Nama Jefri Setiawan mungkin masih belum banyak dikenal publik.
Bocah 11 tahun putra pasangan Joko Manis dan Indah Setioningsi, warga Kendal, Jawa Tengah ini,
Dikenal sebagai pianis cilik dengan mata tertutup.
Kehebatan Jeffrey bermain piano dengan mata tertutup ini pun berhasil menorehkan prestasi lewat sejumlah penghargaan.
Baik dari Museum Rekor Indonesia dan Lembaga Prestasi Indonesia.
Tidak tanggung-tanggung, bulan Juni mendatang, Jeffrey mendapat undangan dari pemerintah Jerman.
Untuk memecahkan rekor dunia dengan memainkan 120 lagu dalam kondisi mata tertutup.
Sayangnya kondisi ekonomi keluarga membuat Jeffrey harus berpikir ulang untuk berangkat memenuhi panggilan pemerintah Jerman.
Tak ingin patah semangat, dengan didampingi sang ayah, Jeffrey mencoba menggalang dukungan.
Dengan bersilaturahmi ke sejumlah pejabat dan tokoh masyarakat di Jawa Tengah.
Ya senang, semoga pemerintah pusat, pemerintah provinsi, dan pemerintah daerah bisa mendukung Ananda Jefri.
Bisa sampai Berlin dan mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional.
Kenapa memilih pianonya dengan mata tertutup?
Karena kalau dengan piano dengan tidak tertutup itu sudah biasa dilakukan orang.
Kalau Jeffrey ingin membuktikan yang luar biasa dengan mata tertutup.
Tekad dan semangat Jeffrey mendapat dukungan dari Ketua DPRD Jawa Tengah.
Yang berniat menyelenggarakan malam dana untuk membantu biaya keberangkatan Jeffrey.
Untuk itu tentunya kita ini tadi sepakat untuk mengadakan malam amal katanya ya.
Artinya untuk kita sengguyung.
Bareng-bareng lah. Tidak usah banyak, dengan serelanya, yang penting ikhlas.
Diharapkan dengan bakat yang dimiliki Jeffrey dapat mengharumkan nama Indonesia di kancah dunia internasional.
Damar Sinuko, Semarang.